Langsung kita bergabung ke acara konferensi pers yang digelar oleh Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Di kawasan Cikini, Menteng, Jakarta Pusat terkait serangan malware ransomware yang berpotensi meluas di Indonesia.
Karenanya kalau kita lihat dinamikanya ini luar biasa. Bukan hitungan jam lagi, tapi sudah hitungan detik atau menit.
Membahagiakan bagi saya adalah semuanya positif.
Jadi kalau nanti ada versi berapa, hitungannya adalah dalam bentuk menit, tidak lagi dalam bentuk hari versi berapanya.
Karena ini jalan terus.
Sebagaimana kita ketahui bahwa malware jenis ransomware ini melanda dunia.
Saya tidak tahu apakah memang ini sebetulnya untuk semua bisnis proses.
Di dunia ini, di global, yang terkena itu pada umumnya adalah bisnis proses yang berkaitan dengan pelayanan kesehatan.
Saya monitor khusus dari Sky.
Tadi pagi Inggris Raya, Skotlandia, NHS masih banyak yang masih belum bisa selesai.
Sehingga yang dilakukan adalah proses manual.
Demikian halnya yang terjadi di Indonesia, di Dharmais, jadi harus dilakukan proses manual.
Kepada siapa ini terjadi?
Yaitu kepada komputer atau server, tidak semuanya yang operating systemnya Windows versinya agak lama.
Nah, kalau misalkan apalagi kalau dari di media online barangkali atau media cetak.
Kalau di menggunakan Mac.
Tidak akan terkena.
Bagaimana cara menghindarinya? Secara sederhana.
Dari kemarin saya sudah sampaikan ke beberapa teman-teman media.
Setelah rembukan bersama teman-teman ekosistem dari cyber security di Indonesia.
Yaitu ada Kominfo, Direktorat Keamanan, ada ID Sirti, ada dari ICT Watch.
Ada dari individu-individu yang memang.
Pegiat dari cyber security.
Saya ucapkan terima kasih. Gitu.
Secara sederhana, satu, sebelum mengaktifkan, menghidupkan komputer,
Pastikan komputer tersebut tidak terhubung ke jaringan data atau internet.
Kalau komputer kan apakah itu server atau standalone komputer ataupun server, cabut aja.
Kalau ada WiFi, pastikan WiFi-nya mati.
Itu yang pertama.
Jadi dia sementara, hanya waktu sebentar tidak terkoneksi.
Kedua, lakukan backup atas data-data yang penting.
Copy data-data yang penting.
Itu langkah yang kedua.
Kemudian langkah berikutnya nanti kita bahas sama-sama.
Antara lain dengan kalau ada antivirus, download antivirus.
Karena kan untuk download antivirus juga harus terhubung ke.
Setidaknya datanya sudah di backup.
Jadi sekali lagi, nomor satu, pastikan sebelum menghidupkan, mengaktifkan komputer.
Tidak terhubung dengan terkoneksi dengan jaringan data atau internet.
Jadi bekerja sebagai betul-betul seperti istilahnya.
kalau ada jaringan
Dulu dam terminal. Gitu.
Jadi bekerjanya hanya untuk betul-betul stand alone.
Segera setelah itu lakukan backup data ke media lain.
Atau ke sistem file lain.
Yang operating systemnya bukan Windows.
Jadi dua hal itu.
Kemudian nanti setelahnya apakah dilakukan download antivirus.
Tentu harus digiat lagi itu tahap berikutnya.
Itu secara umum.
Teman-teman di sini semuanya.
Dari ID Sirti ini ada yang di luar kota.
Dia ikut di sini.
Kalau diperlukan nanti ada tanya jawab sampai sangat detail teknis.
Nanti juga akan dipresentasikan.

Teknis bagi orang.
IT, yang hidupnya di IT.
Juga sudah kita siapkan.
Juga sudah kita siapkan tim ya yang dikoordinir oleh IDCRT dan Kementerian Kominfo.
Namanya siapa, nomor teleponnya berapa, kalau diperlukan nanti konsultasi.
Jadi kepada siapa pun, kepada teman-teman semua khususnya yang di sini.
Kepada masyarakat Indonesia, kepada kementerian, lembaga, organisasi, perusahaan swasta.
Yang mempunyai sistem.
IT di perusahaannya tidak usah panik.
Demikian teman-teman semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada yang mau teruskan? Silakan.
Itu tadi konferensi pers yang dilakukan oleh Kemen.

penggunaan sistem it di perusahaan swasta
Menkominfo mengatakan bahwa malware jenis ransomware sedang melanda dunia.
Terutama menyerang server yang ada di rumah sakit.
Nah, cara menghindarinya ini cukup sederhana.
Ia mengatakan bahwa yang pertama adalah sebelum menghidupkan komputer.
Pastikan komputer tidak terhubung dengan internet.
Dan yang kedua, lakukan backup data yang operating systemnya ini bukan dari Windows.
Dan yang ketiga, sediakan antivirus yang memang sudah tersedia di perangkat komputer Anda.
Jadi sebelum menghidupkan komputer dan terhubung dengan internet.
Begitu, ada baiknya di komputer Anda ataupun perangkat Anda sudah memiliki antivirus.
Dan Menkominfo juga mengatakan bahwa masyarakat tidak perlu khawatir atas kejadian tersebut.